Sebuah restoran Jepang yang ada di Petitenget, Bali tidak hanya menggunakan bahan-bahan dari
Negaranya ataupun impor, namun juga menggunakan bahan-bahan lokal seperti misalnya bebek Bali.
Kemudian juga ada penggunaan berem atau wine rice. Seperti apa kita lihat nanti.
Restoran Jepang ini mengkombinasikan kaiseki dan omakase. Kaiseki maupun omakase adalah
Istilah Jepang dan mengacu pada gaya makan. Keduanya bertujuan untuk memberikan pengunjung.
Pengalaman bersantap eksklusif yang tidak hanya lezat tetapi juga berkesan.
Kombinasi ini dituangkan dalam sebuah set menu. Ada 8 menu yang bahannya juga.
Disesuaikan dengan musim di Jepang yang akan disajikan chef di restoran ini.
Set menu 1 hingga 3 adalah makanan pembuka yang disebut set menu Sakizuke Hasun.
Pada hidangan pembuka juga disajikan mukouzuke dengan aneka sashimi ikan musiman. Disajikan pula.
Huang mono hangat dalam mangkuk yang berisi campuran ayam cemani serta puding telur omega.
Yang dikukus dalam kaldu ayam cemani. Pembuatan sushinya pun menggunakan wine rice lokal yang
Di Bali disebut dengan berem. Setelah nasi berasnya dimasak kemudian jadi nasi, kemudian dicampur.
Dengan larutan yang di antaranya terdiri dari beram, kemudian ada cuka, ada garam, dan ada gula.
Kemudian didiamkan, dicampur dahulu, kemudian didiamkan sampai dingin dan baru nanti akan.
Dibikin sushi seperti yang dilakukan oleh chef. Nah, ini diolesin aja ya. Kebanyakan ya.
Menu utamanya sendiri ada pada set menu 4 hingga 6, di antaranya menyajikan shinogi aneka nigiri, nigiri.
Ini berisikan irisan tipis ikan mentah yang diletakkan di atas kepala nasi. Lalu diberi
Larutan berem, gula, garam, dan cuka. Nigiri ini dibungkus dengan nori. Rasa krenyes nori bercampur rasa
Dan ikan mentah pun menyatu. Aneka sayuran organik dari perkebunan Bedugul Tabanan Bali pun disajikan.
Selain jagung panggang, sayur paku hingga daun kemangi pun tertata rapi dan siap disantap.
Oke. Kelezatan makanan dan pengalaman makan sambil menyaksikan chef beraksi menjadi alasan.
Makanan penutup kali ini adalah char wagyu panggang yang disajikan dengan kuning telur yang dimasak dalam minyak truffle.
Sajian pun ditutup dengan ritual penyajian teh hijau ala Jepang.
Hangatnya semangkuk matcha ini menemani camilan pencuci mulut berupa fruit daifuku.
Nah, kalau yang ini hidangan premium dengan rasa lokal.
Steak umumnya dihidangkan ala western dengan tambahan kentang, sayuran pelengkap, dan aneka saus.
Namun ada pula menu steak unik yang disajikan dengan cita rasa Nusantara.
Salah satunya yaitu nasi gila US Beef Sirloin.
Menu ini merupakan perpaduan steak dengan nasi gila lengkap dengan lauk pauk.
Pendiri Resto Steak Winda mengatakan menu yang diluncurkan sejak September 2022 ini dibuat untuk lebih menyesuaikan selera orang Indonesia.
Karena nasi gila itu kan kayak street food ya sebenarnya gitu.
Dan kayaknya kalau misalnya orang Indonesia tuh ditanya nasi gila tahu nggak?
Kayaknya sebagian besar tahu gitu dan bahannya juga gampang.
Nah, kebetulan karena kita utamanya steak, jadi kita tambahin tuh ada steaknya di atasnya.
Sama seperti nasi gila pada umumnya.
Seperti telur orak arik, sosis, sayuran, dan sambal.
Sedangkan daging steak yang dipakai adalah US beef sirloin 200 gram.
Daging dengan lebih banyak lemak ini dipanggang dengan tingkat kematangan yang medium.
Kenapa pakai
Beef sirloin ini.
Sirloin karena memang kalau carnivores itu banyak yang lebih suka sirloin yang banyak fatnya.
Fatnya kan kalau sirloin di bagian atas nih, gitu kan.
Jadi lebih juicy lah ya.
Menu ini dilengkapi dengan topping yang biasa dihidangkan pada nasi gila seperti telur ceplok, kerupuk, dan bawang goreng.
Kemudian disajikan di atas wajan panas layaknya steak pada umumnya.
Seporsi besar berisi nasi putih beserta lauknya dengan daging steak yang sudah dipotong-potong ini dijual seharga Rp159.000.
Seorang pengunjung mengaku sudah beberapa kali menikmati menu steak khas Nusantara ini karena rasanya yang bersahabat dengan lidah orang Indonesia.
Selain enak kan pakai nasi, terus ada sayurnya, pakai telur, ada kerupuk-kerupuknya juga, jadi ngenyangin banget.
Menu fusion atau pencampuran antara makanan khas western dengan Nusantara dapat menjadi salah satu pilihan.
untuk dicicipi.
Cnn Indonesia.